Pasangan Cagup dan Cawagup Jawa Tengah Sudirman Said dan Ida Fauziah mendatangi posko pemenangan di Semarang, Jawa Tengah.
Sudirman Said yakin kehadiran Ida Fauziyah bisa merebut banyak dukungan pemilih perempuan di Jawa Tengah yang mencapai 13,2 juta suara.
Sudirman Said dan Ida Fauzia tiba di posko pemenangan di Jalan Pamularsih, Semarang, Rabu siang.
Pasangan yang diusung oleh koalisi Partai Gerindra, PAN, PKS, dan PKB ini menemui relawan dan wartawan.
Bagi Ida Fauzia, kedatangan ke posko ini merupakan yang pertama kalinya.
Sudirman Said mengungkapkan alasannya memilih wakil wanita.
Sosok Ida Fauzia yang matang berpolitik dan menjabat Ketua Fatayat NU.
Diyakini akan mendulang banyak suara dari pemilih wanita di Jawa Tengah yang mencapai 13,2 juta orang. Pimpinan.
Meski Ida Fauzia kelahiran Mojokerto, Jawa Timur.
Sudirman Said mengaku tidak khawatir sebab suami Ida Fauziyah merupakan anak kiai terpandang di Banjarnegara.
Baik, kita akan ulas malam hari ini masih bersama dengan Mas Aryo Bimo.
Kemudian ada Andre Rosiade.
Dan juga Pak Amir Samsudin melalui sambungan telepon.
Jadi ada PDIP, Gerindra dan juga Demokrat.
Tapi juga ada analis politik yang merupakan dosen politik UGM Ari Sujito.
Selamat malam, Mas Ari.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, kita di sini studio.
Ya, baik, sudah mengetahui ya Mas Ari ya.
Baik, kita mulai dari analisis Mas Ari terlebih dahulu.
Apa yang dibutuhkan Jawa Tengah ini?
Apakah ini kemudian sudah tercermin dari sosok sosok pasangan?
Yang sudah mendaftar.
Paling tidak ada dua pasangan ya, artinya head to head begitu ya.
Yang akan berlangsung di Jawa Tengah ini.
Saya kira ini pertarungan Jawa Tengah akan menarik dan keras.
Kalau lihat dari komposisi.
Kalau betul head to head ini menggambarkan dua kelompok.
Dan di dalamnya juga kayak Ganjar misalnya formasi antara golongan nasionalis dengan Islam.
Dan Sudirman Said juga merekrut PKB gitu.
Nah, mereka pasti punya klaim tentang
Yang dimiliki.
Yang paling mungkin capitalnya agak besar Ganjar karena Ganjar incumbent.
Dan itu menjadi pertaruhan yang cukup besar bagi Ganjar untuk mengkapitalisasi dukungan itu.
Tapi tentu Ida Fauziah yang juga punya klaim basis perempuan.
Fatayat NU yang dulu bekas Fatayat NU juga punya klaim situ.
Nah, yang jadi perhatian sebetulnya adalah pilihan isunya.
Petarung ini sama-sama punya klaim, punya basis Islam, golongan nasionalis itu.
Pilihan isu dan framing itu akan berpengaruh kepada publik gitu.
Nah, kemampuan untuk mengolah isu itulah akan menjadi ukuran terpenting untuk menjelaskan bobotnya ke arah mana gitu.
Kita tahu bahwa Jawa Tengah ini menjadi basis dari PDI Perjuangan.
Walaupun PKB juga nomor dua di situ sebenarnya.
Apakah ini kemudian akan terjadi pertarungan yang sangat ketat mungkin?
Persaingan perebutan suaranya tipis.
Ataukah karena memang disebut menjadi basisnya PDI Perjuangan?
Maka lawan politik akan susah untuk bertarung di sana.
Kalau dari pandangan Anda seperti apa?
Kalau kita lihat secara nasional memang.
PDIP menjadikan ladang suara itu di Jawa Tengah.
Karena itu kemenangan Pilkada Jawa Tengah itu akan menjadi investasi politik.
Nah, saya menilai ini akan terjadi.
Pertarungan keras dan PDIP pasti akan berjuang habis-habisan.
Karena itu rumah dia gitu ya.
Karena selama ini mereka menang dan dalam waktu lama gitu.
Nah, yang penting sekali lagi adalah kemampuan untuk mengelola isu.
Misalnya baik itu Ganjar dengan pasangannya.
Maupun Sudirman Said dengan pasangannya.
Dan kukira tokoh-tokoh besar akan turun gunung.
Pilkada ini akan menjadi investasi politik buat pemilu legislatif maupun pilpres 2019.
Dan rasa-rasanya kalau perbandingan antara Sudirman Said dengan Ganjar.
Mungkin kalau kita imbang neraca sekarang ya cukup kuat si Ganjarnya.
Nah, tetapi kalau lihat dari wakilnya.
Ida Fauzia yang punya klaim basis Islam tradisional.
Dengan Gus Yasin juga punya basis.
Nah, ini juga saling memperkuat.
Nah, sekali lagi mungkin kalau pemilih PDIP sudah fix gitu ya.
Tinggal apakah partai ini bekerja secara efektif.
Misalnya partai-partai penumpang di dalam grup Ganjar ini dan grupnya Sudirman Said itu.
Nah, ini yang juga nanti akan menentukan.
Tapi sekali lagi bahwa.
Kalaulah diandaikan bahwa partai nanti bekerja secara efektif.
Satu sama lain dan ini ditopang oleh ketokohan masing-masing ini.
nah itu akan menjadi kontroversi untuk partai partai ini
Sengitnya bukan main kalau di Jawa Tengah.
Saya ke Mas Andre dulu ya, Bang Andre.
Bang Andri, kalau kita
Lihat ini kan ada nama Sudirman Said.
Yang diusung begitu ya.
Saya mungkin bisa dikoreksi, kok agak mirip-mirip.
Formulasinya sebelum melihat calon wakilnya ya.
Kok agak mirip-mirip formulasinya.
Karena untuk melawan petahana.
Maka harus calon menterinya Pak Jokowi yang harus.
Diajukan begitu. Kalau di DKI kan ada.
Ada Anies Baswedan di Jawa Tengah.
Ada Sudirman Said begitu yang berhentinya juga barengan.
Kan waktu itu ya. Ini memang.
Strategi dari apa namanya?
Dari Gerindra begitu. Ya.
Jadi begini, kita memilih Pak Sudirman Said.
Karena kita melihat.
Pak Sudirman Said lah yang cocok untuk.
Permasalahan di Jawa Tengah.
Jawa Tengah itu adalah salah satu provinsi yang tinggi.
Tingginya angka korupsi ya.
Banyak pejabat daerah.
Maupun anggota legislatif di Jawa Tengah.
Yang ditangkap oleh KPK maupun oleh.
Lembaga penegak hukum lainnya.
Jadi isu korupsi yang jadi.
Pak Sudirman Said.
Figur, seorang tokoh yang punya rekam jejak.
Yang teruji ya.
Beliau bukan hanya aktivis.
Anti korupsi ya. Beliau aktivis di.
Masyarakat Transparansi Indonesia.
Tapi beliau memang teruji setelah.
Bersih setelah mendapatkan jabatan publik.
Mulai beliau di Pertamina.
Lalu Badan Konstruksi Aceh.
Lalu beliau di Pindad.
Menjadi Menteri Energi Sumber Daya Mineral.
Pun beliau membongkar kasus yang sangat.
Luar biasa papa minta saham.
Jadi inilah salah satu.
Pertimbangan kami, Pak Sudirman Said.
Memenuhi kriteria dari.
Partai Gerindra melihat bahwa.
Permasalahan selain kemiskinan.
Yang tinggi di Jawa Tengah.
Adalah permasalahan korupsi.
Ini kelihatannya Gerindra udah mau mainin isu korupsi.
Enggak, bukan. Ini kan soal rekam jejak.
Permasalahannya seperti itu.
Kita sampaikan inilah yang kita.
Tawarkan kepada masyarakat Jawa Tengah.
Ini adalah sosok Sudirman Said.
Yang memang punya kapasitas.
Kapabilitas dan teruji.
Bahwa Sudirman Said adalah.
Orang yang bebas dari korupsi.
Dan insya Allah akan bisa memenahi Jawa Tengah.
Dan segera mengangkat Jawa Tengah.
Jauh dari kemiskinan.
Ansih karena sosok rekam jejak Sudirman Said.
Bukan karena mantan menterinya itu yang kemudian.
Ya, rekam jejak beliau dengan seluruh pengalaman beliau. Gitu.
Itu alasan kita untuk memilih Pak Sudirman Said.
Dan kita meyakini.
Duet Pak Sudirman Said dan Bu Ida Fauziah.
Pilkada Jawa Tengah ini.
Oke, bagaimana dengan Bu Ida?
Itu kenapa kemudian.
PDIP sempat rencana berduet dengan PKB.
Itu bagaimana ceritanya kemudian tidak jadi begitu.
Kita ulas lebih lanjut setelah.
Jeda, tetaplah bersama kami di Prime News.
Baik, kalau dari PDI Perjuangan untuk Jawa Tengah ini.
Gubernur petahana Ganjar Pranowo.
Yang kemudian dapat pasangannya ini juga disebut.
Oke juga nih, Gus Yasin begitu. Jadi.
walaupun sebenarnya ada yang keberatan
Nasionalis kerakyatan yang hidup di tengah masyarakat yang religius.
Ini jadi panjang begitu.
Tapi mungkin bisa jelaskan dulu.
Awalnya gimana nih Ganjar Pranowo dengan Gus Yassin?
Karena informasi yang sempat kami rangkum juga sebenarnya.
PDIP itu ingin berduet sebenarnya dengan PKB.
Kalau Gus Yassin kan kita tahu dari P3.
Sebenarnya ingin duet dengan PKB.
Karena dua partai ini adalah dua partai terbesar ya.
Memperoleh kursi di Jawa Tengah.
Ya, kalau konfigurasi masyarakat.
Jawa Tengah itu kan.
Sebenarnya sama ya.
Masyarakat Wong Cilik dan Nahdliyin itu.
Bekerja bareng, cari makan bareng, rondo.
Bareng, ke masjid bareng kan gitu.
Jadi secara sosial mereka itu ada.
Tidak hanya hidup dalam satu wilayah.
Tapi membangun kebersamaan antara.
Itu sudah terlihat senyawa secara sosial.
Jadi kalau itu direpresentatifkan dalam satu kepemimpinan.
Yang merepresentatifkan dua komunitas.
Basis nasionalis dan basis Nahdliyin.
Dan itu tercermin di dalam keharmonisan.
Saya kira pilihan itu juga tidak salah.
Nah, pada saat kita memilih.
Tokoh P3 yang juga putra dari.
Kiai besar Mbah Maimun Zubair.
Itu satu hal yang.
Yang masuk akal juga di dalam kita melihat.
Konfigurasi masyarakat di Jawa Tengah.
Dan kita harapkan kedua tokoh.
Pak Ganjar dan.
Gus Yasin ini representatif dari perwakilan Jadi sudah memang.
Memenuhi kriteria.
Kelompok massa yang ada di Jawa Tengah begitu ya.
Akan memunculkan kesejukan.
Akan memunculkan keharmonisan.
Yang kalau sekedar hanya mencalonkan kan kita.
Sangat mencukupi untuk.
Mengangkat figur dari PDI.
Mau sebagai gubernur maupun sebagai wakil gubernur.
Tapi kita melihat bahwa.
Figur pemimpin ini.
Sangat memberikan kesejukan pada saat.
Merupakan juga simbol representatif dari.
Konfigurasi secara sosial.
Di tingkat grassroots.
Kalau misalnya hanya PDIP sendiri.
Tetap yakin menang juga?
Bukankah karena ada Gus Yasin itu?
Maka memenuhi segmen.
Sehingga mencakup kebutuhan.
Kelompok massa yang mungkin nasionalis dan religius tadi.
Ya, yakin atau tidak.
Teruji dua kali kan gitu kan.
Kita sendiri dan menang dua kali kan begitu.
Nah, ini kita sudah teruji tapi.
Kita tidak ingin seolah olah.
Ada kepercayaan diri yang berlebihan.
Dan mengabaikan suatu kondisi sosial masyarakat yang.
Semakin hari kita berdemokrasi itu tidak hanya.
Bicara menang kalah, tapi.
Substansi demokrasi adalah kesejahteraan dan.
Kesejukan dan keharmonisan secara sosial.
Ini yang saya kira kita memilih.
Untuk kali ini PDI Perjuangan tidak mencalonkan.
Gubernur dan wakil gubernur.
Dari kader yang lahir dari rahim.
Partai PDI Perjuangan.
Melihat konfigurasi struktur sosial.
Yang ada supaya dampak atau akibat kemenangan ini.
Lebih memberikan warna kesejukan khususnya di Jawa Tengah.
Tapi semangat yang bagus ini tidak tertular di Jawa Barat tadi ya.
Butuh koalisi malah.
Sekali lagi bahwa persoalan kepemimpinan.
Itu akibat dari dinamika persoalan yang ada.
Kita melihat bahwa.
Pasangan antara Pak TB Hasanuddin dan Pak Anton Charliyan.
Itu adalah sesuatu kriteria yang memenuhi prasyarat.
Untuk menciptakan kesejukan dan keharmonisan di Jawa Barat.
Nah, sebelumnya kan Gerindra juga sempat mendekati.
Gus Yasin sebenarnya ya kan, Pak Sudirman Said juga sempat.
Melakukan komunikasi, tapi rupanya keduluan. Ini.
Sekarang yang dapat Bu Ida Fauzia ini.
Menurut Anda justru sebuah keuntungan yang sebenarnya justru berlipat?
Lebih berkah ataukah bagaimana sepertinya?
Ya, ini memang apa berkah.
Untuk pertarungannya ya.
Berkah di injury time bagi Pak Sudirman Said ya.
Bagaimana beliau bisa mendapatkan.
Dari awal memang Pak Sudirman Said memang.
Kita inginkan mendapatkan wakil dari NU.
Itu dari awal.
Uni tidak melihat PKB P3.
Nah, kami mendapatkan berkah injury time.
Ya, kita mendapatkan figur Bu Ida Fauziah.
Beliau merupakan ketua umum Fatayat NU ya.
Sudah dua periode beliau menjadi ketua umum.
Lalu beliau merupakan representatif.
PKB.
Bahkan yang bonus yang sangat luar biasa.
Bu Ida adalah mewakili pemilih perempuan yang.
Begitu banyak di Jawa Tengah.
Ada 13,2 juta pemilih perempuan di Jawa Tengah.
Harapan kami dengan munculnya.
Satu-satunya calon perempuan di Jawa Tengah.
Ini akan menambah keyakinan kami bahwa.
Pasangan Sudirman Said dan Ida Fauzia akan dipilih.
Oleh mayoritas kaum wanita.
Dua juta pemilih perempuan ya.
Dari 27 juta pemilih yang ada di Jawa Tengah.
Nah, inilah yang menjadi keoptimisan kami.
Dalam mengikuti pilkada Jawa Tengah.
Apalagi sekarang pilkada ini kan head to head.
Antara Pak Ganjar.
Kalau tidak A ya B.
Begitu, tidak Pak Ganjar ya Pak Sudirman gitu.
Nah, kita akan bekerja maksimal.
Menjelaskan kepada masyarakat.
Dari rumah ke rumah di seluruh Jawa Tengah.
Inilah figur baru, sosok baru yang punya rekam jejak yang luar biasa ya.
Teruji bebas korupsi, bukan hanya sebagai aktivis tapi sebagai pejabat beliau punya rekam jejak bersih. Oke.
Dan inilah yang dibutuhkan oleh Jawa Tengah, pemimpin bebas korupsi untuk memerangi kemiskinan di Jawa Tengah.
Ini karena mainkan isunya ini soal bebas korupsi.
PDIP tidak khawatir mengajukan nama Pak Ganjar.
Yang walaupun ya tentu saja ini namanya hanya disebut-sebut dulu.
Dalam sebuah kasus di KPK begitu, kasus iktp.
Walaupun itu dalam surat dakwaan sebenarnya.
Ini akan menjadi isu yang akan dipertarungkan tidak nanti?
Bagaimana PDIP mengantisipasi itu kira kira?
Oh ya, kita kalau melihat Pak Sudirman Said juga nggak bersih-bersih amat kan gitu kan.
Saya kan 13 tahun di Komisi 6.
Bagaimana dia menentukan harga satuan untuk listrik kan saya tahu.
Tanya aja Pak Jonan sekarang.
Memalukan nggak kebijakan Sudirman Said mengenai harga?
Kok bisa kayak gitu teledor? Ini.
Jadi menurut saya Pak Sudirman Said juga hanya sekedar kelihatan bersih.
Bukan bersih-bersih amat lah.
Kalau tidak mau dikatakan kotor.
Jadi itu tidak menjadi masalah nanti ketika isunya dimainkan ke arah sana.
Jadi kalau masalah Ganjar yang sekarang ini banyak disebut di KPK.
Itu kita tetap jawaban klasik adalah menyerahkan pada proses hukum.
Ini negara hukum. Yang bicara adalah hukum, kan itu kan.
Jadi semua berlaku pada proses hukum.
Kenapa Ganjar dilibatkan atau sering disebut?
Ya karena mereka dia ketua Pokja.
Banyak yang terlibat di dalam kasus korupsi dalam proyek ektp atau program ektp.
Ketua Pokja adalah bagian daripada pembuat kebijakan-kebijakan yang ada di situ.
Dan saya kira kita hargai proses hukum itu ada di KPK.
Tapi jangan manfaatkan KPK sebagai predator-predator untuk menghantam persoalan Ganjar. Ya.
Silakan itu biar berjalan hukum dan proses politik ada di rakyat.
Survei mengatakan rakyat masih membutuhkan Ganjar. Seluruh survei, ya kan?
Tingkat kepuasannya tinggi.
Tingkat kepuasannya tinggi.
Salah satu instrumen saya katakan itu survei kita lihat rakyat dalam pengertian publik.
Partai, demokrasi di kepartean kita, Ganjar juga masuk di dalam proses penjaringan dan penyaringan.
Jadi kita menghargai proses hukum yang jalan.
Kita tetap menginginkan apa yang dikatakan Mas Andri tadi bahwa.
Pemimpin itu tidak hanya bisa memberi contoh, tapi juga menjadi contoh bersih.
Dan Ganjar secara kepemimpinan di Jawa Tengah bisa ditanyakan bagaimana komitmen dia terhadap persoalan-persoalan korupsi. Ya.
Termasuk bagaimana dia berhubungan dan menindak beberapa kasus-kasus korupsi yang ada di Jawa Tengah yang disebutkan.
Oleh beberapa kasus yang ada oleh.

Terlibat enggak?
terlibat nggak dana dana provinsi itu

Daripada korupsi di bupati-bupati yang ada.
Ini saya sepakat ya. Persoalan korupsi bukan hanya persoalan partai politik atau pejabat publik.
Tapi ini persoalan bangsa.
Persoalan yang harus menjadi komitmen kita sebagai bangsa.
Baik, sebagai penutup Mas Ari Sujito, bagaimana Anda melihat ketika tadi Anda sempat menggiring.
Tergantung nanti isunya akan seperti apa yang akan beredar ketika sekarang kita sudah menangkap sinyal tadi.
Paling tidak ini sinyal ya dari Mas Andre begitu ya bahwa.
Nanti adalah pemimpin yang bersih, yang anti korupsi yang dicari untuk Jawa Tengah.
Kira kira ini akan menambah semakin hangat atau panasnya mungkin persaingan di Jawa Tengah.
Kalau kita lihat masing masing pihak ini kan sudah punya bahan, punya kartu masing masing.
Dan pasti akan berkontestasi pada level itu.
Saya kira pola yang berproses di Jawa Tengah akan berbeda dengan DKI.
Yang mereproduksi soal identitas.
Dan kalau di Jawa Tengah dengan konfigurasi sosial yang tadi dijelaskan oleh Mas Aryo Bimo maupun Pak Andre juga.
Itu apakah isu soal korupsi, soal rakyat miskin, pasti akan punya.
Nah, Ganjar punya modalitas dari sisi dia incumbent, tapi dia juga akan diserang karena incumbent itu juga gampang diserang.
Tapi kontestasi ini, kemampuan tim sukses untuk menyampaikan ke publik ini akan sangat berpengaruh. Satu.
Yang kedua menjadi catatan bahwa rakyat itu yang apa yang terjadi di grassroots itu belum tentu juga terrepresentasi dalam diskursus di publik, di media dan seterusnya.
Nah, pengalaman yang tadi kita ceritakan bahwa apa yang di Jawa Tengah saya katakan PDIP punya modalitas yang cukup besar sebagai partai pemenang dan dia punya reputasi itu.
Dan juga punya kombinasi Islam tradisional golongan Islam moderat gitu.
Dan incumbent tadi. Nah, sementara musuhnya ini juga dia akan mengkapitalisasi kelemahan-kelemahan yang di framing dari media yang ada.
Nah, pertarungan ini sangat dipengaruhi oleh nanti kemampuan tim sukses untuk saling menambah.
Atau menutup lubang masing-masing gitu. Ya, mengcounter. Dan saya katakan ini keras, tapi kerasnya di Jawa Tengah akan berbeda di Jakarta gitu.
Jadi tidak akan terjadi seperti di Jakarta ya?
Saya tidak punya apa.
Tidak punya alasan lah Jawa Tengah ini akan diseret kayak kasus Jakarta dengan modus-modus yang berbeda gitu.
Dan kukira pertarungan di Jawa Tengah yang saya katakan dinamis adalah pertarungan karena head to head.
Dan dia punya isu di masing-masing itu dan masing-masing punya kelemahan, tapi masing-masing juga punya cara untuk.
Dan saya katakan terakhir bahwa ini akan tokoh-tokoh besar nasional akan turun ke Jawa Tengah.
dan itu akan menjadi hal yang menarik dalam proses politik di jawa tengah
Menarik ya untuk pertarungan di Jawa Tengah.
Terima kasih Mas Ari Sujito atas analisis Anda malam hari ini.
Dan nanti setelah jeda berikut ini kita akan membahas tentang El Clasico.
Antara Gus Ipul dan Khofifah Indar Parawansa yang sudah hampir bisa dipastikan akan kembali terjadi untuk memperebutkan posisi kepala daerah di Jawa Timur.
El Clasico ini akan kami ulas setelah jeda berikut.